Kehadiran jembatan penyeberangan orang Lenteng Agung ini telah menghubungkan kembali wilayah Lenteng Agung.
Yang selama puluhan tahun terbelah rel kereta dan jalan raya di sisi kiri kanannya.
Jembatan penyeberangan di putaran Tapal Kuda Lenteng Agung, Jakarta Selatan sudah memasuki fase penyelesaian.
Meski belum resmi dibuka, sejak akhir Agustus lalu, warga yang antusias sudah mulai berbondong-bondong mendatangi jembatan ini.
Tak hanya penduduk sekitar, tapi warga dari luar Jakarta datang untuk menikmati suasana malam hari.
Dan mengabadikan momen di jembatan ini dengan mengambil foto, merekam video, hingga bersuah foto.
Jembatan yang dihiasi lampu warna-warni tersebut dinilai cukup instagramable oleh warga.
Tujuan ke sini emang pengen mengabadikan momen sih sebenarnya jembatan ini.
Karena pertama JPO ini baru ya, baru dan saya juga belum pernah ke sini.
Makanya saya.
Tujuannya ke sini mencari momen di JPO ini.
Cari momen-momen aja buat foto-foto karena dekorasinya udah bagus banget.
Sengaja mengambil momen biar dapat foto-foto yang bagus, biar menikmati pemandangan malam juga.
Gitu. Karena baru ya, jadi di sini terang, jadi enak gitu ya.
Terus jadi buat foto-foto anak-anak girang.
Iya, nggak jauh-jauh ke mana-mana, di rumah aja, di sini aja.
Karena masih belum diresmikan,
Tidak ada petugas yang menjaga keamanan mulai dari protokol kesehatan.
Ketertiban hingga keamanan dari tindak kriminalitas.
Penertiban masih dilakukan oleh petugas dari pihak konstruksi yang hanya berjaga seadanya.
Dari Jakarta, yuk ke Bandung.
Salah satu cara untuk bisa menikmati indahnya kota Bandung adalah jalan-jalan menggunakan bandros atau Bandung Tour on Bus.
Bandros kembali diizinkan.
Kendaraan wisata ini hanya melayani di halte alun-alun Bandung sebagai titik keberangkatan.
Dengan tiket seharga Rp20.000, warga rela mengantre dan menjaga jarak untuk dapat naik bus.
Protokol kesehatan tetap harus diterapkan dengan mencuci tangan serta memakai masker.
Kapasitas bandros juga dibatasi hanya 12 penumpang.
Selama perjalanan, pemandu wisata akan menjelaskan tempat bersejarah yang dilalui.
Seperti Penjara Banceuy Jalan Braga.
Kantor balai kota.
Hingga Gedung Sate.
Di masa PPKM level 3 ini, jumlah bandros di Kota Bandung dibatasi.
Setiap Sabtu Minggu ada 5 bus yang beroperasi dari 12 bus bandros yang dimiliki Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Tim Liputan CNN Indonesia.